Di Simpang Tepekong ada masyarakat yang menyerang anggota.
Inilah video seorang anggota Ditlantas Polda Bangka Belitung yang viral di media sosial.
Video berdurasi 1 menit 2 detik itu memperlihatkan seorang anggota polisi diserang pengendara motor.
Peristiwa terjadi di perempatan lampu merah kantor Gubernur Bangka Belitung.
Menurut keterangan polisi, peristiwa itu bermula saat pengendara berinisial S.
Menerobos lampu merah dengan membonceng anaknya.
Lantaran tidak terima ditegur petugas, pengendara justru berhenti di tengah jalan.
Dan marah dengan membanting helm hingga melawan petugas.
Pelaku awalnya sempat diduga dalam pengaruh alkohol.
Namun setelah mendapat keterangan dari pihak keluarga, pelaku disebut mengalami gangguan kejiwaan.
Kita komunikasikan kedua orang tuanya datang.
Dan yang bersangkutan diduga mengalami gangguan kejiwaan.
Karena 10 tahun yang lalu pengakuan dari orang tua pernah dirawat.
Dan kita juga tadi bawa ke Dokes Polda, Bidokes, kita lakukan pengecekan urin.
Tapi sepertinya memang ini adalah gangguan kejiwaan.
Setelah pemeriksaan dilakukan, polisi kemudian melepaskan pelaku kembali.
Atas permintaan keluarga, pria tersebut kemudian dibawa ke rumah sakit jiwa.
Denny Siregar meninggal dunia mendadak saat sedang potong rambut di Jalan Vihara,
Kota Pematang Siantar, Sumatera Utara pada Selasa kemarin.
Meninggalnya Denny sempat membuat warga sekitar heboh.
Setelah tim medis datang, jenazah Denny dibawa pulang ke kediamannya.
Tadi lagi antri.
Dari tadi itu batuk terus dia.
Terus setelah aku pampes dia, dia batu.
Batunya nggak keluar.
Jadi geramlah dia.
Nah, setelah itu.
Barulah aku bilang sama toke.
Sebelah ini ada toko.
kenapa kamu dibawah
Lang, dia ini lang.
Kita kan.
Gerak lagi dia.
Polisi tidak mengusut kasus ini karena keluarga menolak melakukan otopsi.
Menurut keluarga, almarhum meninggal akibat serangan jantung.
Tim Liputan, CNN Indonesia.